Kian pesatnya perkembangan teknologi, salah satunya dalam permainan anak.
Tak menyusutkan para perajin mainan gamelan mini di Cirebon untuk terus berkarya.
Selain mendulang rupiah dari hasil usahanya,
Pekerjaan yang sudah dijalani turun-temurun ini juga bertujuan untuk melestarikan budaya.
Kayu bekas jenis albasiah dan drum bekas oli ini sekilas tampak tak bermanfaat.
Namun, dengan kreativitas dan kemauan,
Barang bekas ini disulap para perajin di Desa Kondangsari, Kecamatan Beber, Kabupaten Cirebon.
Inilah gamelan mini, mainan tradisional yang masih bertahan hingga kini.
Suka dari gamelan ini? Karena suaranya yang bagus. Suaranya yang bagus, merdu. Susah nggak sih mainnya? Enggak. Nggak, gampang.
Emang susah nggak masuk main-mainnya?
Kalau udah biasa.
Agak susah atau gimana?
Susahnya kenapa?
Menyesuaikan nadanya.
Untuk menghasilkan nada yang mirip dengan alat musik gamelan aslinya, beberapa tahapan harus dilewati.
Salah satu yang terpenting.
Adalah proses pemotongan drum bekas.
Semakin besar lempengan daun gamelan,
Maka akan menghasilkan nada yang rendah.
Lempengan daun gamelan berukuran kecil.
Akan menghasilkan nada yang tinggi.
Ya, ini gamelan mini.
Gamelan ini mainan untuk anak-anak.
Tapi suaranya ini tak kalah merdu dengan gamelan-gamelan yang biasa dimainkan oleh para seniman musik ya.
Usaha pembuatan mainan gamelan mini ini sudah turun-temurun sejak puluhan tahun lalu di sini.
Di tengah maraknya mainan modern saat ini,
Para perajin tetap mempertahankan mainan tradisional ini.
Dengan memasarkannya ke sejumlah daerah di Indonesia.
Yang mainan lain juga.
Kami juga mungkin alhamdulillah bisa bersaing juga.
Walaupun keadaan sederhana ini. Gitu.
Tapi masih tetap bisa.
Tetap saya masih tetap berjalan.
Biasanya dijual ke mana aja ini, Pak?
Dijual sampai keluar Jawa.
Juga sampai Aceh, Pak.
Satu buah gamelan mini.
Dibanderol dengan harga Rp10.000 hingga Rp15.000.
Tergantung dengan ukuran dan jumlah nada yang dihasilkan.